Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia,
Langsung telepon.
3 tahun aku sekolah tuh hampir setengah.
Dia ngadain cup cukup sering gitu kan.
Kalau lu sendiri ngelihat progresnya Bima Perkasa sendiri dari akademinya gimana, Vin? Oke gak sih sebenarnya?